Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK mengungkap adanya transaksi sindikat narkoba sebesar 120 triliun rupiah.
Ini merupakan angka transaksional total selama 5 tahun sejak 2016 hingga 2020.
Laporan ini diungkapkan Kepala PPATK Dian Ediana Rae dalam rapat kerja PPATK dengan Komisi 3 DPR RI 20 September lalu. HA dan HP intinya adalah soal efektivitas apakah
Kasus ini melibatkan pihak terlapor yaitu 1.339 pihak yang terdiri atas individu dan korporasi.
Yang mencatatkan adanya aliran transaksi yang mencurigakan dari pelaku tindak pidana narkoba.
Ditemukan adanya aliran dana dari luar negeri dengan berbagai cara transfer data seperti penggunaan rekening milik orang lain.
Pemindahan buku, dan pencucian uang dengan modus perdagangan salah satunya menggunakan faktur palsu.
PPATK telah menyerahkan laporan tersebut kepada lembaga terkait, khususnya kepolisian dan Kami baru meminta secara tidak langsung dengan Pak Kapolri dan
Apa pun yang kita lakukan, apa pun yang PPATK lakukan, pada hakikatnya pasti di ujungnya itu ada di aparat penegak hukum.
Karena memang PPATK itu sebagai lembaga intelijen keuangan.
Ada batas-batas yang tidak bisa kita lakukan dan hanya bisa dilakukan oleh teman-teman aparat penegak hukum.
Sementara Badan Narkotika Nasional atau BNN menyatakan akan melakukan penyelidikan untuk memastikan kebenaran rekening tersebut.
Apakah berkaitan dengan transaksi narkotika atau tidak.
Kita akan mengecek, ya kan, apakah keseluruhan transaksi tersebut benar-benar transaksi narkotika atau bersekelindan dengan transnational crime yang lainnya.
Juga akan menelusuri dan memastikan apakah transaksi-transaksi temuan PPATK tersebut dapat diselidiki.
Menurut BNN, jika transaksi tersebut terkait dengan kejahatan internasional,
Maka tak menutup kemungkinan transaksi yang sama bisa dieksekusi oleh beberapa negara.